Selain pemandangannya, kita juga bisa menikmati kulinernya yang beragam.
Dengan suhu yang diperkirakan dapat melebihi 40 derajat Celcius.
Sehingga hampir tidak terlihat ada resesi.
Makin besar keinginan mereka.
Di sisi lain, Tiongkok yang merupakan salah satu konsumen terbesar minyak kedua di dunia itu menunjukkan penurunan impor.
Memang tema debat yang pertama ini tentang pemerintahan, hukum, HAM, pemberantasan korupsi.
Biar ikan koinya nggak berkutu, jadi dimakanin sama ikan kaviat namanya.
Ternyata mobil nggak bisa masuk.
Kalau keripik pisang sekitar Rp60.000 begitu ya Pak.
Di bulan Maret yang tadinya diperkirakan ada penurunan, sekarang kembali lagi kemungkinan Fed akan mempertahankan tingkat suku bunga tadi.
Masyarakat yang lain juga tetap membutuhkan.
Kondisi ekonomi Tiongkok yang masih lesu ditambah pekan ini ada banyak rilis data ekonomi.
Setelah itu, sekarang bibit itu sudah berubah menjadi hutan bambu Keputih.
Kemudian gunakanlah body spray atau water spray.
Dia bisa indoor, bisa outdoor juga sebenarnya.
Itu para penumpang itu kalau pagi-pagi.
Kalau di pasar saham sendiri biasanya yang paling penting itu adalah.
Namun ada juga yang memilih untuk menunda.
Hanya butuh kurang dari 20 menit dari pusat kota dengan mengendari mobil untuk tiba di sana.